Masjid Baitussalam di kawasan BSD City, Tangerang Selatan.
Menerapkan sistem pendaftaran dan penilaian resiko terhadap jemaahnya.
Dengan menggunakan formulir online.
Hal ini dilakukan untuk memastikan ibadah selama pandemi tetap aman.
Serta mencegah penularan COVID-19.
Untuk sementara, masjid hanya dibuka untuk jemaah internal Kompleks The Green.
Yang telah dinyatakan tidak memiliki resiko tinggi terkait penularan COVID-19.
Pengurus masjid memberikan tautan form penilaian resiko berisi pertanyaan kepada setiap jemaah.
Penilaian resiko atau asesmen ini dilakukan setiap minggu.
Sehingga pengurus masjid bisa sekaligus memantau kondisi para jemaahnya.
Ide dari jamaah ingin membantu supaya penularan atau tidak terjadi penularan.
Atau penyebaran COVID.
Tapi bagaimana cara mengidentifikasinya?
Dimulai dari awal sejak dari rumah.
Jadi pertanyaan-pertanyaan itu disusun untuk nanti di bagian dari aplikasi.
Itu juga di dalamnya mengandung kebiasaan mereka.
Dan mereka sudah bagaimana. Jadi aplikasi itu personal risk assessment sebenarnya.
Sekaligus juga melindungi dirinya mereka pribadi dan melindungi jamaah yang lain.
Jemaah yang telah mengisi form penilaian.
Penilaian resiko akan mendapatkan kartu penilaian dengan hasil penilaian berdasarkan isian form.
Jika hasilnya hijau atau resiko rendah, warga tersebut dapat memasuki area masjid.
Namun, jika merah atau risiko tinggi, warga tidak diperkenankan untuk beribadah dulu di masjid.
Pengecekan kartu jemaah dilakukan sejak memasuki area parkir masjid.
Saat memasuki masjid, setiap orang tetap harus mentaati protokol pencegahan COVID-19.
Seperti menggunakan hand sanitizer.
Serta memilih saf yang telah diatur jaraknya antar jemaah.
Jadi sebenarnya dari warga sangat antusias sekali.
Jadi ke depan sih saya yakin akan lebih banyak lagi jamaah yang akan hadir ke sini.
Tentunya dengan proses screening, kemudian prosedur yang harus dilewati.
Dengan menerapkan protokol pencegahan COVID-19.
Masjid Baitussalam membatasi daya tampung jemaah maksimal 190 orang saja.
Padahal saat kondisi normal, masjid ini bisa menampung sampai 900 orang.
Dengan menggunakan sistem dan teknologi ini, warga dapat beribadah dengan lancar.
Dengan tetap mematuhi ketentuan pemerintah dalam mencegah penularan COVID-19.